Anjungan menyerupai kapal pinisi begitu ikonik berpadu dengan lanskap kemegahan gedung-gedung ibu kota.
Meskipun dengan protokol kesehatan yang ketat sehingga mereka bisa mendapatkan pemasukan. Sri Hartono.
Juga akan terus didisiplinkan.
Di Cina itu 7% diperhatikan oleh pemerintah.
Baik krisis pangan, krisis energi maupun krisis keuangan.
Kalau dari sisi pemain ya.
Ia berharap kerajinan janur bisa berkembang lebih pesat. Kartika Bagus, Sukoharjo.